Sementara itu, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa menyatakan duka mendalam atas tragedi rusuh di Kanjuruhan, Malang, Jawa Timur.
Usai pertandingan antara Arema FC melawan Persebaya Surabaya pada Sabtu 1 Oktober lalu.
Kofifa menyatakan saat ini pihaknya tengah fokus penanganan korban dan saat ini masih ada 18 korban yang belum teridentifikasi di Rumah Sakit Saiful Anwar Malang.
Nah, untuk yang meninggal, maka Pemprov akan memberikan santunan takziah masing-masing 10 juta.
Dan untuk kabupaten juga akan memberikan.
Kemudian yang luka berat yang dalam tindakan, maka Pemprov akan memberikan 5 juta.
Bagian dari empati kami terhadap korban, keluarga, dan tentu mereka yang sekarang sedang dirawat membutuhkan tindakan.
Jadi kawan-kawan sekalian, ini akan menjadi bagian dari bagaimana kami memberikan layanan kepada masyarakat.
Baik dari Pemprov, Pemkab, dan tentu koordinasi intensif.
Kami update dari Pak Kapolda terus disampaikan kepada kami.
Maka sesungguhnya dari jajaran Polda, jajaran Kodam 5 Brawijaya, Pak Ketua DPRD juga dari jam 3 sudah ada update yang terkonfirmasi 129 korban dinyatakan meninggal dunia.
Yang belum ada identitas, Ibu?
Sementara tadi itu ada.
18 yang ada di Saiful Anwar.
Tapi Pak Dirut Saiful Anwar menyampaikan, Bu, katanya akan ada pengiriman kembali yang belum ditemukan identitasnya.
Insya Allah kami semua bekerja mengkoordinasikan dengan seluruh stakeholders dan insya Allah kami bekerja keras, bekerja profesional, terukur kawan-kawan sekalian.